Ya sama ayahku. Maksudnya buat apa ngomong pakai lawyer?
Perpisahan orang tua mungkin saja menjadi penyebab masalah keluarga.
Seperti yang dialami mantan pesepak bola nasional Bambang Pamungkas dan putri sulungnya Jane Abel.
Lewat wawancara bersama Detik.com, Jane Abel mengaku konflik bermula dari nama Jane Abel yang dicoret dari kartu keluarga Bambang.
Sementara kartu keluarga diperlukan sebagai syarat untuk menikah.
Aku juga minta keterangan kakak gimana kejelasannya, aku nyantol di mana, udah diurus apa belum, dan lain segala macam. Dan aku tuh gak punya masalah hukum ya sama ayahku. Maksudnya buat apa?

Menjaga hubungan baik antar anggota keluarga yang telah berpisah memang tidak mudah, tapi bukan berarti tidak mungkin.
Beberapa selebritas seperti Gading Marten dan Gisella Anastasia.
Dan Ben Kasyafani, serta Sophia Latjuba dan Indra Lesmana menunjukkan contoh hubungan baik bisa tetap terjaga antar mantan pasangan.
Terutama saat bekerja sama mendidik buah hati.
Psikolog anak dan remaja Mutia Aprilia memaparkan kunci suksesnya adalah menyampingkan gengsi atau ego pribadi.
Bentuk kerjasamanya adalah yang pertama tentu membuka komunikasi yang lancar gitu ya.
Jadi kadang ketika orang tua berpisah kan ada.
Masih ada rasa kekesalan gitu misalnya di salah satu atau dua belah pihak gitu ya.
Misalnya ada masih marah karena perilaku yang dilakukan mantan suaminya atau mantan istrinya.
Jadinya sering misalnya menjelek-jelekkan tentang mantan pasangannya ini ke anak.
Hal lain yang bisa dilakukan adalah berkomunikasi dengan anak mengenai perceraian yang terjadi.
Hal ini dapat membantu anak memahami perceraian adalah keputusan yang terbaik bagi keluarga.
Baiknya yang pertama, orang tua itu melakukan komunikasi dulu dengan anak.
Tentang kenapa perceraian itu terjadi.
Jadi anak paham bahwa mungkin ya memang perceraian adalah yang terbaik.
Untuk kedua orang tuanya dan keluarga mereka.
Yang kedua, lalu orang tua tetap harus menjalankan co-parenting.
Atau melakukan peran sebagai ayah dan ibu.
Seperti biasanya, meskipun kondisi rumah sudah terpisah.
Tips lainnya yakni berdamai dengan mantan pasangan.
Supaya anak tetap merasa dekat dengan keduanya meski tinggal serumah dengan salah satunya.
Kemudian, jaga komunikasi dengan anak sesuai usianya.
Di usia remaja, perbanyaklah mendengarkan alih-alih menasehati.
Selanjutnya, berdiskusi dengan anak secara langsung.
Juga mampu membuat anak merasa tetap mendapat cinta.
Dukungan, dan sumber daya yang ia butuhkan.
Untuk menjalani kehidupannya.
Tidak ada istilah mantan anak atau mantan orang tua.
Jangan sampai perpisahan orang tua mempengaruhi tumbuh kembang anak.
Sabila Destu, Jakarta.